Banjir yang merendam Jalan Raya Pondok Gede Hek Kramat Jati membuat banyak kendaraan terendam.
Karena pemiliknya tak dapat memindahkan kendaraan ke lokasi yang lebih tinggi.
Selain itu, pool taksi yang berada di ruas jalan tersebut terendam.
Puluhan taksi pun tak sempat dipindahkan karena datangnya banjir sangat cepat.
Bukan hanya mobil, puluhan sepeda motor milik karyawan perusahaan taksi terendam air.
Hal ini membuat sopir taksi pasrah tidak dapat mengoperasikan taksi karena akses tertutup banjir.
Evakuasi bisa diselamatin di luar, tapi di atas kan nggak kebanjiran ya di atas. Iya. Tapi yang di sini Yang di sini otomatis mungkin masuk bengkel dulu. Iya. Berapa banyak, Pak, ini kira-kira?

Malam, tapi ini pas datang Udah begini. Udah begini. Udah ada pemberitahuan dari perusahaan. Udah. Jadi susah Pak ya begini ya. Nggak bisa narik gitu. Ya kalau kita kan di sini semua mitra ya. Narik nggak narik ya kembali ke kita sendiri juga. Kalau banjir ini emang tiap tahun atau gimana, Pak?
Banjir juga merendam kawasan Jalan RC Veteran Bintaro Pesanggerahan, Jakarta Selatan.
Selain terdampak pada rumah warga, pool taksi di lokasi tersebut juga turut terendam.
Puluhan taksi yang terparkir di area pool tak dapat diselamatkan karena air yang datang cukup cepat.
Beberapa taksi yang berhasil diselamatkan terparkir di sepanjang jalan raya di lokasi tersebut.